Itu pasti preman-preman suruhan suamiku.
Karena Bapak minta ibu pulang.
Buat apa ibu sama nenek-nenek tua kayak gini?
Ibu, Bapak bilang Ibu diajak secara halus.
Kalau memang ibu tidak mau.
Harus diajak dengan kekerasan.
Saya punya satu permintaan, Pak.
Boleh saya tahu permintaannya apa?
Begini Pak, Satria itu kan orangnya baik.
Dan walaupun pendapatannya dia pas-pasan.
Gimana kalau pendapatan dia itu dikali dua aja, Pak?
Didobel gitu maksud saya.
Dia kan suka menolong orang.
Menurut Bapak gimana ya?
Bapak pasti bisa kasih kebijaksanaan ya, Pak.
Gak jadi masalah.
Saya tambah gaji Satria menjadi 3 kali lipat.
Waduh, Bapak ini enggak.
Nggak salah ya namanya Agung.
Hati Bapak juga agung ternyata.
Kalau dia nggak rajin bisa saya.
Gaji kamu ditambah 3 kali lipat loh.
Baik banget Pak Agung. Baik banget.
Ada nyamuk lagi.
Ya, kita
Kamu kerjain terus ya, Satria.
Jangan males lo, Satria.
Kegiatan di LSM ini banyak kan?
Apa yang LSM ini lakukan bisa bermanfaat untuk masyarakat luas.
Saya itu sebenarnya sangat kagum dengan kemajuan LSM Bapak.
Apalagi fasilitasnya lengkap untuk semua kalangan, Pak.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya.
Mau pulang sekarang?
Aku antar pulang ya.
Eh, kerjaan udah selesai belum?
Nyelonong aja, selesaiin dulu kerjaan di dalam, baru pulang. Gimana sih?
Kamu ini. Aku selesai dulu ya, Ayah ya. Nanti aku keluar lagi.
Anak muda biasa.
Nona Cahaya mau nunggu Satria dulu?
Iya, saya tunggu dulu.
Oh ya, kalau gitu saya ke dalam sebentar ya.
Satria dimarahin sama bosnya nggak ya?
Berani lo merintah gue.
Lu berani merintah gue?
Lu beneran.
Gua. Nggak, Bos. Nggak, maaf, Bos. Kalau nggak kayak gitu ntar ayah nggak percaya, Bos.
Tapi jangan overacting.
Gue mau pergi sama Ayah sekarang.
Ngomong ini punya lo, lo wakilin gua. Kerja yang benar.
Wakilin gua nih masih ganteng, ya.
Gue cabut dulu.
Jangan macem-macem lo.
Sih si bos.
Kamu nggak dimarahin kan?
Pak Agung orangnya baik.
Cuma kadang-kadang kalau ada perempuan.
Berarti aku manis ya?
Aku jadi kepikiran sama Pak Agung, Sat.
Pak Agung tuh orangnya baik sekali ya.
Pak Agung orang kaya, tapi dia mau ngeluarin banyak uang.
Untuk ngebantu orang yang nggak punya.
Aku tuh salut loh sama Pak Agung.
Ya, sayang aja kamu nggak tahu, Aya.
Kalau semua pujian yang kamu sebutin tadi itu buat aku sebenarnya.
Masih anget nih.
Kamu itu ngomong teriak-teriak pasti karena dia nggak bisa denger ya.
Maksud aku telinganya agak terganggu gitu.
Gue bengong mikir apaan?
Enggak, aku jadi kepikiran gini loh, Sat.
Kamu inget nggak orang yang waktu itu jualan bakso yang tuli di layar tancap?
Terus orang yang bawa mobil bak ke kosannya Mbak Anggrek sama ini loh.
Yang kemarin mau ngasih undian.
Ngasih tahu aku kalau aku menang undian.
Itu tuh mirip ya sama Pak Agung ya.
Ya enggak lah, Ayah.
Itu beda, orang itu beda.
Kamu tahu nggak?
Kita tuh hidup ya di bumi ini tuh ada yang mirip sama kita tuh 7 apa 9 orang gitu.
Iya, apalagi Agung mukanya udah pasaran.
Kamu ke pasar Induk Kramat Jati juga ketemu dia.
Pak Agung, bukan Agung.
Pak Agung maksudnya.
Kalau aku coba aku Tom Cruise, Brad Pitt itu kan satu grup itu, mirip-mirip semua sama aku kan.
Dia lumayan lah kan ganteng gitu katanya.
Kata orang sih.
Kesel tuh sama makhluk halus itu.
Dasar dedemit cacing kremi jadi satu.
Muncul di mana-mana kayak hantu belau.
Jangan-jangan dia jelangkung lagi.
You mau lihat sesuatu nggak, Pa?
I hari ini kerja, Papa.
Hari ini dapat uang.
Ini hasil jerih payah I.
4,5, Papa.
4,5 lumayan kan?
I biasanya kan selalu ngabisin duit you.
I biasanya kan selalu belanja, belanja, boros.
Tapi hari ini you bisa bangga sama I, Papa.
I menghasilkan 450 ribu.
I mau kerja terus.
Mama akan kumpulkan uang sebanyak mungkin, Papa.
Nanti kalau udah banyak.
I beliin hadiah buat you.
You denger I kan?
I dapat uang hari ini, Pak.
You benar-benar nggak bisa dengar I lagi ya.
You bener-bener nggak ngerti apa yang I ngomongin.
I dapat uang, Pak.
You nggak usaha, you.
You nggak usaha mau sembuh, you.
You bisa nyaut, you bisa ngomong, you bisa jadi teman I lagi.
I sendirian, Papa.
You kenapa tega you giniin I?
I sebel sama you.
You habis pacaran ya, you ya?
Makan malam di mana, you?
Kok nggak bawa setoran buat orang tua di rumah?
Yang mahal-mahal kek.
Kayaknya dia belum makan deh.
Aku beli makanan aja.
Lama ngertinya.
Mesti kriuk-kriuk dulu baru ngerti.
Ini ada cakwe, ada tempe, ada tape, ada tahu, semuanya ada.
Ah, you tahu nggak pembantu-pembantu and bedinda-bedinda I aja.
I nggak kasih makan beginian, you know.
You kalah bener sama si Sakti.
Emang susah, pelit, kalah gendut.
Mama tuh harusnya makasih tau gak sama Raka.
Raka tuh udah beliin makanan banyak banget kayak gini.
Mama tuh gak bisa menghargai orang sedikit pun ya.
Gimana sih dikasih tempe and the cakwe, I mesti terima kasih.
I dikasih makan tape yang ada cakwe.
Pulang aja lah sekarang.
Ya udah, aku jalan dulu ya.
Kak, makasih ya.
Seharian ini kamu udah ngebantuin.
Jadi lagi kacau aja pikirannya.
Tak, tak, tak.
Yang aku harapin dari kamu cuma.
Ya, kamu mau nungguin aku.
Untuk jadi dokter.
Aku janji aku pasti akan keluarin kamu dari masalah ini semua.
Dan aku akan bikin mata kamu lebih bersinar bahagia.
Emang ini nggak bersinar?
Aku akan selalu bikin kamu tersenyum.
Udah bersinar, udah tersenyum.
Soal kamu ada di sini. Jadi kamu jangan pernah tinggalin aku ya.
Kapan kamu mau aku datang, aku pasti datang.
Aku percaya kok.
Hujan berkaca-kaca gitu dong.
Gampang kan tuh ya.
Tapi rantainya usahakan yang besarnya sama, panjangnya sama.
Jadi nanti rapih ya.
Itu pasti preman-preman suruhan suamiku.
Karena Bapak minta ibu pulang.
Buat apa ibu sama nenek-nenek tua kayak gini?
Ibu, Bapak bilang Ibu diajak secara halus.
Kalau memang ibu tidak mau, harus diajak dengan kekerasan.
lepas itu saya

Ibu.
Kali ini.
Cabut, ayo cabut. Awas.
Kapan-kapan juga bakal tetap kalah.
Raka, aduh Kusang, kamu sampai bonyok begini.
eh awas si preman biarin nanti nenek balas ya

Aduh, kurang ajar, durhaka. Aduh, kamu kasihan anak. Aduh. Ini semua gara-gara saya. Kehidupan kalian sekarang berantakan hanya gara-gara saya.
Kehidupan kalian sekarang gak tenang karena gara-gara saya.
Lebih baik saya pergi dari kehidupan.
enggak mama enggak
Ma, enggak. Biarin Mama pergi.
Nak, biarin Mama. Enggak, Mama nggak boleh pergi ke mana-mana.
Nggak boleh pergi ke mana-mana ya.
jadi kalau mama ketangkap sama suami mama gimana
kalau sampai terjadi ini
Kalau sampai terjadi apa-apa sama nenek.
Itu yang gak Mama inginkan.
Gak apa-apa, gak apa-apa Mama yang jadi korban.
Karena memang yang dicari sama suami Mama itu adalah Mama.
Yang dicari sama preman-preman itu Mama.